Lebih dari 50 orang warga sebuah dusun di Jember menderita penyakit kusta.
Kurangnya kesadaran warga pada kebersihan lingkungan menjadi penyebab penyakit ini menyebar luas.
Jember bahkan menjadi daerah dengan penyebaran kusta cukup banyak mencapai hampir 300 orang.
Dari 200 kepala keluarga di Dusun Curah Kates, Kecamatan Klompangan, Kabupaten Ajung, Jember,
Lebih dari 50 orang di antaranya mengidap penyakit kusta.
Dusun ini memang pernah menjadi wilayah endemis kusta pada awal tahun 2000-an yang lalu.
Wabah kusta saat itu bahkan sampai menimbulkan korban jiwa.
Meskipun sudah dilakukan pengobatan, tetapi kurang sadarnya warga pada kebersihan diduga membuat kusta masih ada di dusun ini.
Warga penderita kusta biasanya diawali dengan rasa sakit pada persendian bagian tubuh.
Kemudian mulai timbul benjolan kecil, lalu bernanah serta diikuti sesak nafas.
Bahkan jika terlambat mendapatkan perawatan medis,
Anggota tubuh penderita yang terkena kusta itu bisa membusuk.
Dari data Dinas Kesehatan Jember, hingga akhir tahun 2015 lalu,
Terdapat 296.
Penderita kusta yang tersebar di 6 kecamatan.
Masing-masing Kecamatan Ajung, Puger, Gumukmas, Ambulu, dan Kencong.
Masyarakat diminta menjaga kebersihan lingkungan karena hanya itulah pemutus mata rantai penyebaran kusta.
Terdata di Dinas Kesehatan ya. Sampai sekarang ini ada 287 kasus ya.
Karena pengobatan kusta sendiri ini dibutuhkan waktu antara 6 bulan sampai 18 bulan, bisa setahun setengah.
Dan itulah kadang-kadang sering terjadi kasus-kasus itu pengobatan kusta itu drop out di tengah jalan.
Data Dinas Kesehatan juga mencatat ada 22 anak di Jember yang saat ini menderita kusta.
Akibat tertular oleh keluarga ataupun lingkungan sekitar.
Saiful Kusmandani, Jember.